Halo sahabat Kompas TV. Halo, Re. Nah, sekarang balik lagi bareng gue Rengga Fajar di Ranger Auto.
Kompas TV. Nah, Jar, kita sekarang ada di acaranya Eurokars Pre-Owned Expo gitu. Nah, Yaitu expo di mana Apa tuh, Reng?
Mobil-mobil dari Eurokars dipamerkan di sini nih, Jar, gitu. Ada BMW, ada McLaren, ada Bentley juga, dan
Juga ada Porsche ya gitu. Selain itu ada juga Maserati, Jar. Dan di sini kita itu serasa mencuci mata.
Ajar ya. Jadi kita yoi, jadi refresh mata kita gitu. Iya, mobilnya bagus-bagus. Setelah lihat-lihat alat-alat kerja kantor mulu, kita sekarang
Refreshment melihat mobil-mobil yang cakep-cakep dan kece-kece ini kayak gue, sahabat Kompas TV.
Nah, yang pertama, kita lihat, Jar.
Gak? Bentayga gitu. Bantai gak? Bantai gak nih? Nah, di sebelah gue ini ada Bentley Bentayga yang
Besar banget. Ya, ini SUV kan, Reng? Makanya wajar besar. SUV, Jar. Lihat nih grillnya. Bede. Dan kalau kita lihat Bentley, kita
Di samping Bentley kita harus gini, wajib Jar. Apa tuh? Bentley. Itu gue sebel banget sih liatnya ya gitu.
Ini ada rupa, ada harga, Reng. Berapa harganya, Reng? Oh ya, harganya di sini kita lihat aja ya. Di
Sini ada informasinya lengkap banget di sini, display model.
Ini 9,1 miliar on the road. Beuh. Nah, jadi kalau masih ada sisa THR, boleh lah ya. Boleh lah.
Kita sisihkan untuk membeli Bentley ini. Murah banget sih, cuma 9,1 doang. Terus ada apa lagi nih, Reng? Nah, di sebelah Bentley
Di sebelah yang hijau-hijau botol ini, dia ada
McLaren GT. McLaren GT itu adalah nggak tahu. McLaren nggak tahu. Dengan pintunya yang khas.
Wing door atau pintu kupu-kupu ini Sobat Kompas TV. Dan kalau seekor McLaren ya, kita dari jauh
Pun udah kelihatan kalau ini adalah sebuah McLaren. Gila banget sih, Jar. Lampunya nih, Jar.
Beuh. Iya, sipit gitu ya. Kapan gue punya kayak gini ya? DP dulu lah. Boleh lah ya. Dan kita lihat harganya.
Sobat Kompas TV yang penting. Di sini tertulis harganya yaitu 7 miliar aja, Sobat Kompas TV. Duit itu? Itu
Duit semua ya, Jar? Iya, duit. Tadi yang Bentley SUV 9,1, ini 7, ini 7M. Jadi lebih worth it mana, Jar, menurut
Jar? Ya, tergantung kebutuhan sih. Kalau lo punya keluarga banyak, pengen Kalau keluarga banyak kita pilih McLaren kan maksudnya?
Keluarganya ya masih belum punya anak. Ya, kalau kita belum punya anak, kita butuh buat
Hobi, lebih ke hobi sih Jar McLaren. Tapi kalau untuk bisa membawa keluarga inti lah itu.
Bentley Bentayga bisa dipertimbangkan lah ya Boleh. Gitu. Ada apa lagi, Reng? Ini termasuk dream car gue.
Sih sama Kompas TV, for your information aja ya. Keren banget. Cuma 7M lagi. Ah, nabung dulu ah. Nah, terus di sebelahnya
Ada Maserati. Beuh. Di sini ada Maserati yang besar banget, bongsor.
Sobat Kompas TV. Dia itu adalah supercar yang dia bentuknya bukan supercar banget. Dia
Itu masih mobil-mobil yang family friendly lah, cuman dia tenaganya udah tidak friendly.
Kenapa? Kalau kita lihat dari depan, ini dari grill aja udah kelihatan kalau ini adalah seekor Mazda.
Maserati gitu. Sekarang di sebelahnya Jar ada Porsche yang kalian nggak akan nemu di jalanan sahabat Kompas TV.
Ini klasik banget ini. Yaitu Porsche 356A. Kalau kalian membeli ini, bisa dipastikan ini satu-satunya.
Kalian di jalan yang memakai mobil ini kayak gitu. Iya, nggak ada lagi tuh. Nggak ada lagi. Dan ini tuh Porsche Coupe 356A dan
Dia dibanderol seharga 7 miliar rupiah aja. Oh iya. BTW ini info Reng, ini nih salah satu Porsche yang
Sudah berhasil direstorasi di Porsche Center Jakarta. Iya, betul. Jadi ini dulu bentuknya nggak seperti ini ya, Sobat Kompas TV. Jadi di
Direstorasi ala Porsche dengan sentuh-sentuhan Porsche dan menjadi mobil yang rapi kayak gini.
Kalian yang mungkin bertanya-tanya, mobil tua kayak gini kok 7M? Kita jangan lihat mobil tuanya, tapi
Heritage-nya dong, kayak gitu. Kayak mungkin kalau kalian relate, kalian kayak membeli Jimny. Nah,
Jimny itu meskipun harganya berapapun, kalau orang suka dan hobi itu pasti akan dibeli kayak gitu.
Sahabat Kompas TV. Ya, begitupun dengan Porsche 356A ini. Mantap. Di sini ada apa? Rantai lala.
Brimob yang aman dari huru hara. Ada tralisnya ya. Iya. Dan di sebelahnya ada juga yang unik-unik lagi, yaitu 911.
Kita lihat. Ini yaitu Porsche 911 Carrera 2 Cabriolet. Bede. Mendekat dong. Jadi ini juga dijual sama
Kompas TV, tapi harganya lebih murah, yaitu 3 miliar 980 juta rupiah aja gitu. Beuh. Tapi gue suka.
Ini klasik banget, lampu kodoknya ini yang bikin khas dan dia menonjol. Kayak ini tuh khusus buat
Lampu doang, padahal nggak gitu ya. Iya. Cocok nih buat ke kantor kalau weekend. Betul.
Dan dia juga udah cabriolet, Jar. Bisa dibuka. Mantap banget gak tuh? Beuh.
Nah, ini kan ada mbahnya, ini sekarang ada cucunya Sobat Kompas TV, yaitu ada mobil dari Cayman 718. Cucu-cucu ya, cucu-cucu.
Tapi dia belum yang GT4 kayak gitu Sobat Kompas TV. Iya, ini masih 718. Dia yang 718 yang 2018 kayak gitu.
Ini juga bisa, ini kan buat Porsche Sprint Challenge juga mobilnya. Iya, tapi yang GT4, bukan yang ini. Belum GT4. Oh iya, betul.
Tapi ini yang basicnya aja udah keren jar, apalagi yang GT4. Nanti kita tunjukkan yang GT4 yang buat balapan di Porsche Sprint Challenge tahun 2024 ini, Sobat Kompas TV. Mantap.
Kalau ini dijual, kalau kalian minat, dia dari 2 miliar rupiah aja teman-teman TV. Tapi offering price, jadi mungkin bisa ditawar Jar ya.
Nah, kalau di sampingnya ini Sobat Kompas TV, dia yang lebih versi sebelumnya yaitu 2016 dari Cayman GT4 kayak gitu. Ini GT4 biasa.
Tua, kita lihat harganya apa lebih tua juga.
Tapi tidak. Harganya lebih mahal untuk Kompas TV, 3,6 M. Tapi dia lebih mahal loh. Tapi menurut gue lebih sporty juga sih, Jar.
Kalau yang Cayman GT4 ini dia ada wingnya. Kalau yang Cayman biasa ini dia nggak ada wingnya Sobat Kompas TV.
Jadi menurut gua ini cocok buat track day, ini cocok buat ke kantor kayak gitu.
Ini nih Sobat Kompas TV. 718 Cayman GT4 RS ini yang dipakai balapan buat Sprint Challenge di Mandalika tahun ini Sobat Kompas TV.
Ya, dan mobil ini tuh bener-bener cocok banget buat track day, cocok buat balapan kayak gitu Sobat Kompas TV.
Dan dia udah setir kanan, jadi ini legal buat di jalan raya gitu.
Tapi yang untuk balapan di Mandalika dia setir kiri, di mana dia khusus sirkuit kayak gitu, nggak street legal kayak gitu ya.
Dan ini lihat, beuh, karbon asli sama Kompas TV. Jadi ini pasti dipastikan ini enteng banget kayak gitu.
Dan offering price-nya di 6,49 miliar rupiah aja gitu.
Kalau punya duit itu hanya ya apa sih 6,4 miliar anjay. Yo.
Dan di belakang itu sahabat Kompas TV ada Porsche Macan, ada Taycan juga, dan juga ada Cayenne S.
Dijual juga. Dan yang dari tadi mencuri mata gue, Jar, di sana.
Nah, Sobat Kompas TV, sebenarnya dari tadi yang mencolok mata gua banget pas saat gua masuk sini itu
Ini mobil, lihat nih. Ini mobil nggak mudah Sobat Kompas TV. Coba
Dia pakai cabrio. Aduh, Jan.
Double kill ini, Jar. Kenceng, kenceng udah pasti, Jar.
Dan dia dijual di harga 1,950 on the road. Ya Allah. Ini masih
Untuk sebuah M3 Cabriolet, Jar.
Dan ini dua pintu coupe yang Kompas TV. Udah coupe cabrio. Waduh.
Kita lihat, kita lihat, kita pegang, kita selawatin gitu.
Kita harus move on, Jar. Nggak bisa di sini terus.
Dan di sampingnya ada juga ini M3 Competition.
Dan juga di sebelah sananya ada X1 juga kayak gitu.
Jadi ini semua dijual apa? SUV-nya ya.
SUV, di sini SUV X1, di sini ada M3 yang
Aduh, ini grillnya udah pakai ini lagi apa namanya?
Dia itu kalau dari depan grillnya.
Kayak gimana pun modelnya kita pasti tahu kalau itu BMW, Jar.
Dari generasi lama pun kita tahu.
Kita nggak usah lihat lah ya, dari siluet itu pasti
BMW gitu. Karena ada logonya udah kelihatan, Pak.
Karena dia mempunyai grill yang khas banget ya.
On the road-nya 3 miliar rupiah aja gitu.
Dalamnya Jar, sporty banget Jar.
Tapi yang belakang masih standar, depannya bucket seat.
Maklum Pak, namanya juga nih M4-nya versi competition Pak.
Jadi kalau kalian pakai ini di Bali, bede.
Di Bali, menikmati pantai-pantai di Bali.
Dan di sisi sampingnya ada The Seven-nya.
Kalau ini cocoknya buat businessman lah ya.
Bisnismen yang masih muda lah kayak gitu.
Kayak gue, kalau gue punya bisnis, gue belinya ini.
Cuman ini kayak oke lah ya.
Ini anak muda banget ya. Ah.
Ini kayaknya saya sama Anda setuju kalau ini mobil ini memang bagus, Pak.
Dan ini hampir semua orang setuju.
Dia itu BMW seri 5 yang touring.
Dibuka dengan harga 1,5 miliar rupiah on the road kayak gitu.
Tapi ini sebuah BMW yang wagon ya.
Jadi kalau kalian pingin apa namanya?
Merasakan BMW dengan sensasi baru.
Cuman bagasi belakangnya gede banget ya.
Nah, overall yang paling gue sukain di pameran ini, sahabat Kompas TV,
Yaitu tentu saja yang nomor satu adalah E36 M3 tadi.
Yang cabriolet warna merah tadi, Sobat Kompas TV.
Itu kayak kalau gue punya duit, gue akan membeli itu.
Tadi gua suka yang 718 GT4 RS tadi.
Meskipun nggak sekenceng yang 911 GT3 ya.
Cuman dia lebih worth it lah itu.
Dari segi harga juga lumayan best deals lah ya.
Tapi kalau sang legenda ini.
Cuman bukan selera gue kayak gitu ya.
Justru malah selera gue yang sebelah lu nih, 911.
Dan juga tapi kalau overall di sini.
Dari BMW, Bentley, Maserati, dan juga Porsche.
Gua paling suka di sini yaitu
Tapi kalau gue pribadi, gue sukanya yang 720S.
Lebih gahar, lebih sangar kayak gitu.
Kalau kalian suka, jangan lupa klik like, komen,
Dan juga subscribe channel YouTube Kompas TV.
Sampai jumpa di video Ranger Auto selanjutnya.